Seuri menawarkan harga Rp150.000 per satu sesi pemotretan.
Kemudian saya juga tergabung ke dalam sebuah lembaga namanya Prisindo.
Terus akhirnya jatuh, sempat retak juga itu bagian siku gitu.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Today, pameran The Jakarta International Handicraft Trade Fair.
Catat dengan baik, arogansi kekuasaan.
Polisi menemukan gerobak milik tersangka.
Bukankah membantu banyak UMKM lokal?
Tetapi dusun tersebut kini telah berubah menjadi bibir pantai.
Rasanya itu gimana sih kalau restoran khas Indonesia di Belanda itu seperti apa?
setelah rangkaian upacara dan penganggaran kita juga mengikuti upacara yang dikumpulkan
Dan Pertamina juga memiliki mekanisme dalam keadaan darurat ya, akan dipasok dari pasokan-pasokan terdekat.
Itu ya kita tunggu aja. Ini kan.
Ada opsi perpanjangan atau gimana?
Waalaikumsalam. Baik, saya ingin ke Mas Emil terlebih dahulu.
Kebetulan saya baru datangnya pada saat COVID.
Satu sudah bisa kita evakuasi.
Jadi pada tahun itu, pada bulan itu kita mengusulkan.
Nah, maka bagaimana solusinya?
Telah ada banyak kemajuan selama 50 tahun terakhir.
Terjadi kok kompromi bagi-bagi.
Comes from Aiden. And hopefully he'll
Yang mesti disentil terlebih dahulu oleh BSSN.
Dan justru di saat bulan puasa ini kita saling silaturahim.
Nah, apa yang dimaksudkan dengan grand design?
Terus habis itu saya akhirnya pertama tanya dulu lah ke.
Saat ini ada 12 anak yang ayahnya.
Ekonomi berkelanjutan tadi, sustainable economy.
Jadi seluruh sistem yang ada di lintas kementerian, lembaga, dan daerah.
Masyarakat bisa memilih sesuai dengan keinginannya ya.
Kali ini kita udah masuk ke episode ke-8.
Ya semoga lah, semoga ya Chen ya. Abis wawancara ini naik, bawa berkat juga lah kayak Fernando lah ya Chen ya.
Selamat sore, Wilam, silakan untuk penjelasannya.
Dan beliau memang adalah presiden.
Berapa persen dari pedagang Tanah Abang yang sudah ikut?
This really what is driven from the grounds up?
Tetapi manakala kita melihat juga perkembangan-perkembangannya, teman-teman menyatakan kepada saya.
Jadi satu hal ada.
Yaitu bisa tambah 2 jam atau 4 jam kerja.
Meski tampak seperti kucing kampung, kucing busok ini saat ini dihargai 2 juta hingga 3 juta per ekornya.

Tugas Binpres, terus nanti mengguidance sponsor.
Dengan harga eceran tertinggi Rp14.000 per liter.
Untuk memastikan bahwa di kemudian hari banyak pemerintah provinsi dan kabupaten bisa.
Bahwa informasi intelijen yang masuk kepada presiden.
Industri ya, industri-industri.
Seusai sidang, saya bertemu dengan N, seorang remaja perempuan berusia 18 tahun.
Diperlukan apa yang disebut mayoritas ganda.
Dan lainnya ini saat ini dapat menggunakan kereta cepat Whoosh untuk beraktivitas di Jakarta Bandung.
Iya, baju buat ganti sarung.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa.
Oke, Bang Andre, jadi sebetulnya.
Terpikir atau tidak mungkin pada waktu itu?
Yang berakibat kepada atau mengganggu di dalam proses pelayanan kepada pasien termasuk juga pendidikannya.
PSSI baru menghadirkan generasi-generasi.
Memasukin ke dalam structure itu yang sudah berada.
Sampai dengan 20.30 ini di malam hari.
Ada Wasekjen Partai Demokrat Jansen Sitindaon. Selamat malam, Bang Jansen.
Dan juga kalau kita lihat.
Waktu itu ya saya mau nggak mau, saya tambahkanlah CV saya dalam bahasa Korea.
Ya waktu di awal musim juga kayaknya rumor itu emang kenceng banget ya Cen ya.
Sambil menggoreng puluhan kilogram kentang goreng.
Jadi masyarakat bisa lebih berkembang.
Nah, bahaya-bahaya ini dapat kita cegah menyebarnya, yaitu dengan melalui vaksinasi polio ini.
Pak Jokowi terlibat langsung dan sebagainya.
Okay, if you have a district that is focusing.
Dari lapisan kiri, kanan, bawah, ke atas itu kita telusuri itu, Pak.
Namun, menguap itu sendiri bukanlah sesuatu yang menular seperti penyakit.
Kalau tadi Anda katakan ketika memang juru parkir liar ini ditertibkan.
Town, so you can find different halal restaurant.
Menanggapi dari statement Bang Andre tadi terkait presiden terdahulu itu harus guyup rukun dalam
Modern Heritage, begitu disebutnya.
Artinya pertama dari masalah penambahan gas rumah kaca itu.
Nanti Ko Riko tuh diibaratkan sebagai pelatihnya lah kok. Sebagai pelatih.
Dan meminta semua kepala daerah memantau dinamika harga barang dan jasa di lapangan.
Sebelum masuk ini apa?
Apakah seseorang itu baik atau buruk diukur dari apakah ia hidup secara etis atau tidak.
Jangan sampai kejadian yang di Cemarajaya seperti ini gitu.
Aku mau jadi pilot karena mau nerbangin Garuda Indonesia.
Cuman dapet jatah buat
Di tahun-tahun kedua itu, kenapa lu menggiring gue di arah basket?
Di situasi sedang pandemi COVID-19 yang belum terkendali.
Kemudian ada keputusan akan mundur presidennya dalam waktu dekat.
Nah, tadi saya juga sudah sempat ngobrol-ngobrol.
Ketika ini dijadikan sebuah film, selain emang penulisan dari sutradaranya baik sekali, mungkin karena kedekatan kami berempat juga.
Contohnya teman saya ini nih.
Jadi dia hampir setiap hari, setiap minggu, terus kekurangan, terus apa itu?
Itu yang dijual banyakan barang-barang impor gitu.
Bela-bela kayak daerah Kalbar.
Digital rupiah merupakan uang digital yang diterbitkan bank sentral.
Bisa jadi bencana buat Jawa Barat ya.
Indonesia. Yang laki ini kayaknya ya itu. Berarti bener loh deh. Iya kan? Perempuan lebih ya udahlah.
Kalau kita di sini tidak ada pemilu midterm.
Emping yang besar-besarnya berarti nggak ada dong? Ya, nggak.
Menjadi komisaris apa pun saya nggak mau.
Saya ambil satu contoh, Mbak Fira, yang menggambarkan bagaimana potensi pelanggaran hukum itu terlihat.
Jadi bicara pasar Indonesia saja.
Oleh karena itu, kalau kita lihat tema.
Di situ itu terkait dengan.
Nah, dari Kudus inilah kemudian nanti
Jadi kalau kita berbicara tentang merdeka finansial.
Lazim dan lain sebagainya, bukan itu poinnya.
Yang paling digarisbawahi adalah THR itu kan adalah haknya para pekerja ya sebenarnya, dan sudah diatur dan dilindungi dalam undang-undang.
Lebih mahal, yang namanya barang baru kan pasti lebih mahal ya.
Clarissa Aradia, Muhammad Wahyudi, Jakarta.
Kalau saran dari aku mungkin investor infrastruktur ini lebih diratakan lagi.
Tenang, tenang. Sudah cuci tangan.
Jadi banyak masalah dalam soal itu, bukan hanya ketahanan pangan saja.
So good to have you with us on the
Maksudnya istilahnya akademiknya sulit gitu ya.
Yang penting ini silaturahim antar pimpinan negara, ya, presiden-presiden kita.
Sejumlah pekerja melakukan pengerasan jalan dan memasang paving block di titik nol ibu kota negara baru.
Di dalam Undang-Undang 30 tahun 2014. Demikian, Mbak Fira.
Betul, ini tentunya sekali lagi bukan berkenaan dengan TikTok.
Kok gampang banget ya mendapatkan dispensasi?
Dan membuka lapangan kerja baru juga untuk mereka.
Jadi sekali lagi kita ke depan meminta.
Sebetulnya kemudian ada goodwill. Nah,
Nabila sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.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
Nah, itu harus didiagnosis lebih lanjut supaya mendapat penanganan lebih lanjut. Gitu.
Apalagi begitu dipungut angkanya yang fantastis.
Ada serta biaya yang terjangkau.
Nah, di masa itulah yang saya gunakan untuk menyesuaikan diri.
Langit itu banyak jelaga yang warna coklat itu.
Dan kita juga terus menunggu kebijakan dari negara sini juga sih.
Habis itu aku pegang loh.
Oke, Pak Soleman, pertanyaannya kalau begitu adalah.
Dari jumlah 271 yang meninggal itu anak-anak berapa?
Saya sudah, paling nggak saya senang sudah pertama saja saya sudah dilibatkan.
Bagi penderita penyakit imun yang memiliki daya tahan tubuh rendah.
Lalu seperti apa kira-kira perkembangan kasus ini?
Employment history. Another.
Rangkap jabatan itu kan sesuatu yang dilarang di dalam undang-undang pelayanan publik.
Begitu. Nah, Susi ini mengaku.
Pantesan soalnya pas kita wawancara Daniel Wenas sempet gak ada tuh kok angkatannya.
Jadi kita bisa katakanlah membeli waktu untuk menyiapkan infrastruktur yang tepat.
Pada saat bersamaan waktu itu sebetulnya memang di Brasil ada ya yang membangun sekelas ini gitu ya.
Tujuannya baik, Nana. Kan tidak perlu dilembagakan.
Sebab tak semua warga Tionghoa mengetahui tradisi upacara teh tradisional.
Untuk dapat menikmati satu porsi nasi kari, Anda cukup merogoh kocek sekitar Rp30.000 saja.
Kemudian risikonya tentu kita tahu bahwa kalau tidak mendaftarkan diri.
Ternyata mulai masuk ke ranah status dari sewa itu.
Nah, jadi pas gue masuk tuh, Liga Mahasiswa tuh nggak ada.
Sehingga mereka tidak dapat bergantung pada orang tua.
Dalam politik itu, psikologi, kalau saya ini kan pernah bertarung politik.
Jika Anda berusia di atas 50 tahun, kemungkinan besar virus penyebab herpes zoster sudah bersembunyi dan tersembunyi di sistem syaraf Anda.
Yang pertama kita lihat di sebelah sini.
Begitu hasil monitoring ternyata kembali terjadi, kejadiannya berulang.
Yang saat ini kemudian didorong ke arah seller.
Langsung ke Semarang nggak ada off. Iya. Oh, oke. Nggak ada.
Sampai saat ini, Seori sudah memiliki 10 cabang lainnya di sejumlah kota besar melalui skema waralaba.
Pekerjaan yang mulia. Tetapi saya
Masalahnya kan begini, perguruan tinggi kita itu dituntut untuk internasionalisasi, unggul dari sana, dari sini, gitu ya Pak Nur ya.
Sejauh ini, Vela belum berpikir akan mengembangkan usahanya ke kota lain.
Di usianya yang sudah lanjut, 63 tahun.
Lalu bagaimana seharusnya pemerintah bersikap mengenai kondisi ini, Mas?
Untuk menjaga kelestarian penyu, setiap malam Sutari dan tim BSTC melakukan patroli.
Di semifinal gue tuh bener-bener lawan yang.
Biaya skema ini akan diungkapkan dalam anggaran bulan Mei mendatang.
Tapi juga kemudian kita bisa melihat beberapa elit-elit.
Kita sedang berkoordinasi, kita.
Apalagi ini adalah sosok-sosok tokoh-tokoh bangsa, top leader di negeri kita.
Terus gue langsung bilang ke Kak Cesar. Nah ini sebenarnya.
Yang mana? Yang sama Mario juga bukan sih?
Kan itu hanya salah satu.
Bahwa kita perlu pemain satu secara skill wise baik, secara IQ basket baik, secara size juga baik, dan juga secara athletic ability baik gitu.
Tegasnya itu begini, jelas-jelas.
Cara mengatasinya sederhana sebetulnya, relaksasi.
Arogansi siapa yang melakukan arogansi?
Jadi kalau kita bawa dua ember, total beratnya menjadi 50 kg.
Edi yang sedang menjabat itu adalah Demokrat.
Harus benar-benar panas dulu, baru dimasukin ke sini.
Pakistan dan kebetulan tuan rumah milih lapangannya rumput. Rumput ini problem buat pemain kita karena.
Energy and how renewable energy can actually become.
Ini amat penting, termasuk retorika. Kenapa retorika penting?
Hanya di sebentar lagi kita sebenarnya.
Dan yang terakhir, bagian perut tuna.
Rangkuman yang disusun oleh Alan Lee dan Deborah Groarke untuk SBS News dan dibawakan oleh
Ya, yang juga Gojek sudah expand ke sana.
Soalnya terakhir kemarin sebelum PSBB juga banyak main di The Bucket List gitu gitu ya kayak kemarin ya, terakhir sebelum PSBB.
Kalau orang tuh luka sahur itu kan paling sering ya.
Ini adalah masjid yang diinisiasi oleh Ibda Ali Suwandi.
Karena memang warga keturunan Betawi tidak hanya mendiami Jakarta.
Ini kalau ngelihat ini Chico Jericho kan badan makin bagus.
Tapi menurut Adi, ini sudah biasa karena selama Ramadan harga plastik dan kertas bekas jatuh dan sangat murah.
Jadi Ambassador lah, ya kan.
Komposisinya 5% rumput sintetis dari Italia dan 95% rumput alami dari Boyolali, Jawa Tengah.
Dan harus siap jika terjadi pergeseran nantinya.
Mungkin nggak di tempat kerja tuh ada apa korpri.
Tetapi, pemilik televisi model lama yang hanya menerima sistem analog.
Kita butuhkan untuk memaksimalkan.
Menurut saya ada tiga yang agak mending ya.
Jadi istilahnya menular itu sebenarnya dari gangguan psikososialnya.
Sampai sekarang masih bocor terus.
Mas Pratama, kalau menurut Pak Hinsa sebagai Kepala BSSN,
Perintah dari pemerintah atau atasan.
Kalau berat ya. Begitu juga kepada rumah sakit.
Tahun ya, Bu, ya. Tapi begitu.
Kita publik mengetahui, bahkan dari pihak Pak Firly juga mengakui bahwa itu memang rumah singgah dia gitu ya.
Memikirkan akan ada permintaan.
Dia langsung dirujuk untuk melakukan tes PCR dan juga atau antigen.
Di gerobak di mana aja tinggal. Iya.
Jadi ya udah lama-lama latihan terus, latihan terus.
Tapi juga bagaimana pemerintahan ke depan ini.
Setelah dikupas, selanjutnya daging buah dan bijinya dipisahkan.
Inilah visual kondisi rangkaian kereta api Argo Semeru yang anjlok.
Kayak ada restoran Java, restoran Indonesiaku gitu banyak banget.
bangunan ini didirikan pada tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Fans fansnya Bali yang menanyakan hal ini ya.
Ini bagus juga sih maksud gue ini buat temen temen yang masih.
Jadi menurut saya ini yang bikin pasar kita agak sedikit bearish terus ya.
Kami pasti bakal tetap nyediain podcast audio kami yang bisa didengar setiap minggu.
Cipta Kerja ya, di mana dari awal ya proses ini kami sangat berkeberatan.
Seperti Gojek dan Tokopedia dan lain sangat besar.
Tes DNA kini kembali dibicarakan terutama di jagat maya.
Jadi ada Muslim Student Association-nya gitu.
Mungkin platform lain yang baru gitu untuk masuk akan susah ya.
Oke, Bang Ben, kalau kemarin kan udah jadi manusia silver.
Jadi ketika serangan panik itu terjadi lebih dari 3 kali dalam satu bulan,
Akan dibuka dan penonton, pengunjung bisa datang dan menemui hantu-hantu yang manis-manis dan ganteng-ganteng ini. Tapi kayak Aku daftar.
Sementara itu, material kayu dipilih karena bahannya yang melimpah di Indonesia, juga sekaligus menjadikannya sebagai produk yang unik dan khas.
Terhenti dan dialihkan ke Kementerian Kesehatan.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Mereka mencatat beberapa jenis penyu yang sempat bertelur di Bali.
Tetapi di sini kan lain, Bapak.
Jadi menurut gue kayak ini ngapain ya gitu.
2005 ini sudah memiliki pelanggan tetap.
Wah, masnya tenang sekali ya.
Pertunjukan ditutup dengan atraksi akrobatik serta aksi tiga mermaid.
Ada 21 kursi kekuasaan dalam konteks Kabinet Indonesia Maju yang diberikan baik kepada anggota tim kampanye nasional maupun pendukung politik Pak Jokowi yang lain.
Sambil juga memberikan data-data komplit.
Sehingga kita harus bisa mencari cara, mencari jalan bagaimana supaya perekonomian, kegiatan manusia tetap bisa berjalan.
Di sana disebutkan bahwa setiap orang atau badan dilarang memungut uang parkir.
Tidak bisa berbuat banyak dengan kondisi yang terus diderita selama ini.
Mengapa kemudian pemulihan pasca pandemi ternyata malah banyak harga yang naik?
Istilahnya tadi, verifikasi apa sih persoalannya.
Berapa data barang lokal dan impor yang dijual di platform TikTok.
Karena kita juga ingin ngasih tahu ke customer.
Seperti saya katakan sebelumnya, negara memang
Ia belum memutuskan pindah karena biaya sudah habis.
Berarti itu udah kayak, udah sering mungkin.
Nah, itu akan mengenerate atau memotivasi mereka untuk membutuhkan bandwidth yang jauh lebih besar.